Berkas perkara kasus dugaan korupsi bantuan likuiditas Bank Indonesia BLBI Syafruddin Arsyad Tumenggung.
Segera memasuki babak baru.
Dalam waktu dekat, KPK siap melimpahkan berkas perkara Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Tipikor Jakarta.
Pelimpahan tahap kedua atau pelimpahan ke penuntutan ini dilakukan KPK.
Setelah penandatanganan yang dilakukan tersangka Syarifuddin Temenggung hari ini.
Sebelum melakukan pelimpahan ke penuntutan, KPK telah memeriksa sedikitnya 69 saksi.
Terkait kasus yang merugikan negara 4,8 triliun rupiah ini.
Didampingi kuasa hukumnya Yusril Iza Mahendra, mantan kepala BPPN ini.
Mengaku KPK telah salah menerapkan sangkaan kepadanya.
Menurut Syarfuddin, penerbitan surat keterangan lunas atau SKL Bank Dagang Negara Indonesia BDNI.
Ia lakukan atas persetujuan Kepala Komite Kebijakan Sektor Keuangan KKSK pada tahun 2004.
Penerbitan SKL ini didasarkan pada instruksi Presiden nomor 8 tahun 2020.
Tentang pemberian jaminan kepastian hukum.
Pada debitor yang dikeluarkan oleh Presiden Megawati Soekarno Putri. Karena surat keterangan lunas itu sudah dibuat oleh BPN tahun 99. Nah, tahun 2004 itu saya diperintahkan oleh KKSK untuk mengeluarkan sudah selesainya.
Diperiksa lagi, dicek ulang tahun 2002 sampai 2004 oleh KKSK, bukan saya yang mengecek ulang. Jadi KKSK itu menunjuk tim independen mengecek ulang dan hasil cekannya ada yang kurang dan sudah dilunasi pada tahun 2004, dan karena itu diterbitkanlah surat keterangan penyelesaian kewajiban pemegang saham.
Tahun 2004, dan saya menerbitkan itu juga atas perintah dari KKSK.
Jadi tidak ada satupun yang saya lakukan itu berdasarkan keinginan saya.
Semua yang berdasarkan keputusan KKK.
Insya Allah lah saya kira kita akan mendapatkan keadilan di proses pengadilan.